Kita akan masuk ke informasi Pilkada DKI Jakarta. Jadi nanti siapa pun gubernurnya, memang kemacetan akan menjadi salah satu pekerjaan rumah yang paling utama ya.
Jadi itu yang akan membuat pusing tujuh keliling bagi para calon gubernur ini.
Nah, siapa gubernurnya kita akan harus menunggu hingga pelaksanaan Pilkada DKI Jakarta nanti.
Yang jelas hari pelaksanaan Pilkada DKI Jakarta sudah semakin dekat dan akhir pekan lalu serempak kalau Anda perhatikan para ketua partai pengusung turun ke lapangan untuk berkampanye.
Jadi biasanya hanya para pasangan calonnya saja begitu yang berkampanye, tapi di akhir-akhir karena 11 Februari itu sudah harus diselesaikan masa kampanye ini.
Susilo Bambang Yudhoyono, Megawati Soekarno Putri, dan Prabowo Subianto berorasi mendampingi ketiga paslon Cagup Cawagup DKI Jakarta.
Ketua Umum Partai Demokrat sekaligus ayah dari calon gubernur nomor urut 1 Agus Yudhoyono.
Susilo Bambang Yudhoyono menghadiri apel siaga relawan Agus Silvi di Gor Ciracas.
Ciracas, Jakarta Timur, Sabtu lalu. Agus menyatakan kehadiran sang ayah dipicu kegundahannya atas kondisi politik Indonesia saat ini.
Dada kita adalah dada merah putih.
Hati kita hati Indonesia.
Tidak membeda-bedakan siapa pun yang ada di negeri ini.
Oleh karena itu saya yakin.
Kalau kita berjuang untuk Jakarta, yang itu miniatur Indonesia.
Karena hati kita hati Indonesia, bukan hati asing, bukan hati yang tidak mencerminkan negeri kita.
Insya Allah perjuangan kita akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Selain itu, Megawati Soekarno Putri selaku Ketua Umum PDIP juga turut hadir di rangkaian kampanye Ahok Djarot.
Yang bertajuk Konser Gue 2 Sabtu lalu di kawasan Senayan.
Ia menyampaikan targetnya untuk memenangkan paslon nomor 2 Ahok Jarot dalam satu putaran.

Damai.
Kita mengatakan bahwa cita-cita program.

Seluruh kepulauan yang bernama Negara Kesatuan Republik.
Di lain tempat, Minggu siang Prabowo Subianto, Ketua Umum Partai Gerindra juga menyempatkan berorasi.
Mendampingi pasangan calon nomor 3 Anies Baswedan dan Sandiaga Uno di lapangan Banteng, Jakarta Pusat.
Kalian ke sini karena kalian sudah capek dibohong-bohongi terus.
Gerindra adalah partai nasionalis yang religius.
Dia Gerindra banyak membaca, ada sholatnya.
Iya, tapi yang repot Pak, orang-orang yang nggak baca dan nggak sholat. Nah ini. Nggak baca, nggak sholat, nggak ngerti apa-apa. Bisanya caci maki. Oke, jangan kita singgung-singgung. Nanti di
Hari pelaksanaan Pilkada DKI Jakarta yang semakin dekat.
Membuat para ketua umum ketiga partai pengusung.
Serentak turun berkampanye untuk jagoannya masing-masing.
Fajar Fadilah, CNN Indonesia.